Dalam penyampaian nota keuangan dalam RUU APBN 2022.
Presiden Joko Widodo menyampaikan pertumbuhan ekonomi tahun 2024 diperkirakan sebesar 5,2%.
Sementara inflasi akan tetap dijaga pada kisaran 2,8%.
Peran APBN diharapkan dapat memitigasi tekanan inflasi.
Baik akibat perubahan iklim maupun gejolak eksternal.
Menurut Jokowi, potensi ekonomi Indonesia akan didukung oleh implementasi Undang-Undang Harmonisasi Peraturan Perpajakan.
Undang-Undang Hubungan Keuangan Pusat dan Daerah.
Serta Undang-Undang Pengembangan dan Penguatan Sektor Keuangan yang akan memperkuat struktural.
Agenda transformasi ekonomi termasuk hilirisasi sumber daya alam.
Baik hasil tambang maupun pangan akan terus dilanjutkan.
Pelindungan dan perbaikan kesejahteraan masyarakat akan menjadi fokus penting dalam kebijakan fiskal.
Pertumbuhan ekonomi 2024 diperkirakan sebesar 5,2%.
Stabilitas ekonomi makro akan terus dijaga.
Situasi kondusif dan damai pada pemilu dan pilkada serentak 2024 harus kita wujudkan.
Implementasi beberapa undang-undang baru juga akan memberikan manfaat positif pada penguatan struktural.
Namun Ketua Badan Anggaran DPR RI Said Abdullah berpandangan lain.
Menurutnya, pemerintah layak mematok pertumbuhan ekonomi sebesar 5,3% tahun depan.
Lantaran ada kegiatan pemilu dan pilkada serentak.
Pemerintah optimis di poin 5.
Tapi kalau pemerintah melakukan best effort, bisa.
Karena tahun depan itu Februari pemilu.
Tahun November 2024 pilkada serentak sak Republik.
Semua.
Kontestan membelanjakan duitnya.
Semua calon bupati, calon wali kota.
Itu kan punya sumbangsih untuk menggerakkan ekonomi masyarakat bawah.
Pada periode kedua pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Pertumbuhan ekonomi sempat mengalami hambatan.
Tahun 2020 hanya 2,1% akibat dimulainya wabah COVID-19.
Tahun 2021 ekonomi tumbuh membaik jadi 3,7%.
Kemudian pada 2022, ekonomi bisa tumbuh kembali di atas 5% atau 5,3%.
Sampai semester 1 2023, ekonomi mampu mencapai 5,1%.
Dengan diumumkannya pertumbuhan ekonomi 2024 yang dipatok 5,2%.
Ini berarti tidak lagi sejalan dengan target pertumbuhan ekonomi dalam RPJMN 2020.
Yang diharapkan di atas 6%.
Desyari Tonang, Maria Oktober, Jakarta.